Sekretaris DPD 1 Partai Golongan Karya Sulawesi Selatan, Andi Marzuki Wadeng,
Mengaku prihatin dan menyayangkan kejadian yang menimpa kader Golkar di Kabupaten Sinjai.
Yang tersangkut kasus narkoba jenis sabu dan maju sebagai calon legislatif.
Pihaknya kini masih menunggu kepastian hukum atau keputusan dari pihak kepolisian.
Mengenai status tersangka MW yang saat ini tengah menjalani rehabilitasi.
Jadi sebenarnya kami sudah antisipasi bersama dengan DPD-nya Sinjai. Sinjai.
Tapi sampai saat sekarang ini belum ada keputusan bahwa dia bersalah.
Atau dia ditahan atau apa, ternyata kan tidak.
Jadi belum bisa kita berikan suatu sanksi, apakah sanksi itu pemecatan atau apa, itu belum.
Kalau misalnya dia bersalah dan ada keputusan pengadilan, itu otomatis kita siapkan penggantinya.
Tapi itu sementara dalam kajian-kajian juga.
Pihak Komisi Pemilihan Umum Daerah Sinjai juga masih menunggu proses dan keputusan.
Pihak kepolisian mengenai status tersangka.
Jika dinyatakan terbukti, maka mekanisme yang dilakukan adalah dikembalikan ke partai.
Untuk kemudian diganti.

Kalaupun memang ada informasi, ya masyarakat segera melaporkan.
Kalau terkait misalnya ada kasus korupsi atau kemudian ada kasus narkoba dan sebagainya.
Untuk laporan itu kita tindak lanjuti bawa dalam pembahasan secara internal ke komisioner.
Lalu kemudian kesimpulan-kesimpulannya itu pertama disampaikan ke partai.
Kemudian dikoordinasikan ke kepolisian apakah ini kasus ini sedang berproses.
Atau ada putusan inkrah.
Kalau ada putusan inkrah yang menyatakan memang terbukti.
Ya tentu dikembalikan ke partai untuk masih ada proses yang di desa tempuh.
Misalnya dalam bentuk pergantian di proses pencermatan menuju DCT.
Sebelumnya, MW dinyatakan sebagai tersangka kasus penyalahgunaan narkoba jenis sabu.
Dan sedang menjalani rehabilitasi.
Meski demikian, namanya tetap lolos dalam daftar calon sementara di Pemilu Legislatif 2000.
Yang akan bersaing di
Daerah pemilihan Sulsel 5 meliputi Bulukumba dan Sinjai.